Siapa yang membuat suaminya menderita dan mati sia-sia? Gue udah ngirim surat ke sini.
Sama sekali nggak ada respon. Makanya, gue memberanikan diri untuk datang ke sini. Jadi kamu yang menulis surat itu? Kenapa?
Isinya kamu menyuruh Mita untuk menyingkirkan Vino? Tadinya memang begitu. Tapi karena gue ayah kandungnya Vino, jadi mana mungkin gue menyingkirkan anak kandung gue sendiri. Ya Tuhan. Buat mama aja ya. Kamu mimi cucu aja, Vin. Iya, pintar anak mama. Milo, kamu kangen
Sama ponakan kamu, Mil. Sini, Mil. Kamu tuh kenapa makan di kamar sih? Kamu tuh ngerasa nggak level ya makan sama kita? Aku cuma nggak enak.
Sama Tante Diana dan juga Mbak Diandra, Mil. Aku nggak mau sampai kehadiran aku bikin

Itu dingin nggak enak. Kamu ngapain ngikutin aku? Enggak kok. Mil, kamu bawa makanan buat aku, Mil? Enggak, siapa bilang? Kamu jangan GR dulu dong. Ah. Terus itu buat siapa dong? Ya udahlah, itu bukan urusan kamu ya. Ini aku nggak salah lihat. Jadi ini alasan kamu kenapa kamu tidak
Menghabiskan makanan kamu. Karena kamu pikir perempuan sialan ini belum makan. Gitu, Milo? Enggak, Ma, bukan begitu. Udah gila kali ya. Ini kamu pasti kena hipnotis kali. Bisa perhatiin perempuan nggak penting kayak dia.
Tante, Mbak Di, ini tuh makanannya buat Papa. Tadi Milo datang ke sini cuman buat nengok Vino doang.

Sini. Ya Tuhan, gimana ini? Cari siapa ya? Mita? Tamu kamu? Bukan, Pak. Ada apa? Anda ke sini malam-malam cari siapa? Gue ke sini pengen nyari pacar gue. Mita. Mit, lu bilang urusan di sini nggak bakal lama. Tapi buktinya, gue tuh capek dibohongin terus sama lu. Capek. Mendingan sekarang lu balikin anak gue. Dan gue nggak bakal ganggu lu lagi. Kamu itu siapa sebenarnya? Pacarnya Mita, dan gue sayang banget.
Sama Mita. Dan lu lihat, anak yang digendong sama Mita itu hasil buah cinta kita berdua. Apa kamu bilang? Ini anak kamu? Iya, kurang jelas. Bohong, bohong. Ya, waktu itu emang gue yang salah. Posisi Mita udah punya
Suami. Tapi udah setahun lebih, gue sama Mita kabur ke Jakarta. Dan Vino, hasil buah cinta kita berdua. Dengan Arvino, dia tetap di desa, dia.
Dan malu jika ingin balik ke sini. Pada akhirnya dia memutuskan untuk balik ke Jakarta. Sialnya,
Sama dia mengalami kecelakaan dan dia mati kebakaran. Sekarang udah jelas kan? Siapa yang membuat suaminya menderita?

Kamu menyuruh Mita untuk menyingkirkan Vino? Tadinya memang begitu. Tapi karena gue ayah kandung.
Vino. Jadi mana mungkin gue menyingkirkan anak kandung gue sendiri. Ya Tuhan, jadi... Dan gue sekarang nggak mau hal lain. Gue cuma pengen Vino. Gue nggak peduli soal harta.
Sama lu. Lu pengen ngambil harta keluarga ini atau gimana, gue nggak peduli. Yang penting tolong balikin Vino. Mit, apa benar apa yang dikatakan laki-laki itu? Papa, gimana sih? Kurang jelas apa yang tadi dikatakan laki-laki ini barusan. Papa apa-apaan sih, Pak? Udah diam kamu, ah diam. Jawab, Mita. Ini sudah yang kedua kalinya loh.
Semua itu bohong, Pak. Dia bukan pacar saya dan Vino bukan anak dia. Oh ya? Terus gue tahu dari mana dong? Nama suami lo, Arvino.